Spekulasi calon Panglima TNI baru akhirnya berakhir setelah Presiden Joko Widodo mengirim surat presiden tentang pergantian Panglima TNI kepada DPR RI.
Presiden Jokowi akhirnya mengajukan nama Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal TNI Andika Perkasa sebagai calon Panglima TNI menggantikan Marsekal Hadi Tjahjanto.
Bagaimana kemudian rekam jejak dan sosok Jenderal Andika Perkasa yang memiliki kekayaan hampir 180 miliar rupiah?
Apa saja tantangan calon Panglima TNI baru dalam masa pandemi COVID-19 ini?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan dua narasumber.
Ada anggota Komisi 1 DPR RI, ada Bobi Rizaldi. Selamat sore, Mas Bobi.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Dan ada Ketua Inisiatif untuk Demokrasi dan Keamanan Al Araf. Selamat sore, Mas Araf.
Selamat sore Mbak Rifana, Mas Bobi, selamat sore.
Oke, kita menarik sekali ya karena ini baru fresh from the oven, kita baru tahu namanya yang keluar, yang dikirimkan oleh Presiden.
Calon Panglima TNI yang baru adalah Jenderal Andika Perkasa.
Saya mau tanya dulu ke Mas Bobi sebagai mitra kerja dari TNI Komisi 1, bagaimana Anda melihat sosok Jenderal Andika?
Kalau yang kita dengar, kami dengar kabarnya Pak Andika ini punya kedekatan dan intens berkomunikasi dengan kalangan parlemen.
Mas Bobi, apakah itu betul?
Saya rasa secara objektif tidak ya, karena setiap pertemuan dengan pimpinan matra atau kepala staf itu semua di dalam rapat kerja.
Itu selalu sama jumlahnya. Jadi secara kualifikasi dengan menjadi kepala staf itu semua tiga-tiganya ini sih berpeluang pada awalnya.
Tapi setelah dipilih memang kita lihat Pak Andika itu memang menjadi kepala staf yang paling lama dari tahun.
2018. Dan juga jejak rekamnya juga cukup spektakuler.

Jadi saya rasa secara objektif sangat capable.
Kalau tadi yang ditanyakan oleh Bu Rifana, saya rasa ya kedekatan semua kepala staf itu dekat dengan mitra ya.
Kalau nggak dekat, mana kita mau berkomunikasi, kita melaksanakan.
Mas Bobi, Anda melihat ini kompromi politik akhirnya Pak Andika Perkasa terpilih sebagai calon Panglima TNI?
Saya rasa tidak ada kompromi politik karena kan tidak ada usulan dari DPR.
Ini adalah prerogatif subjektif dari presiden.
Tetapi memang ini adalah suatu presiden baru.
Mungkin beliau akan menjadi Panglima TNI dengan masa jabatan yang cukup singkat.
Itu sekitar
Mana rata-rata Panglima TNI itu adalah 2-3 tahun.
Yang paling lama itu Pak Endriartono itu 3 tahun 8 bulan.
Jadi ini menunjukkan bahwa Panglima TNI itu tidak masalah.
Subjektivitas mengenai jangka waktu menjadi panglimanya.
Karena memang secara konstitusi panglima tertinggi angkatan bersenjata itu adalah Bapak Presiden.
Mas Araf, kalau menurut Mas Bobi, mitra kerjanya TNI ini tidak ada kompromi politik.
Di balik penunjukan Pak Andika Perkasa.
Menurut Anda pertimbangannya ada politis dan balas budi kepada Pak AM Hendro Priyono.
Mertua Jenderal Pak Andika menjadi salah satu faktor penentu?
Ya, Mbak Rifana, yang ngomong mertua tadi Mbak Rifana ya, bukan saya ya. Jadi kira-kira.
Begini, saya mengingat ada dua hal ya.
Bahwa pernyataan Pak Andika ini sebenarnya sudah bisa diprediksi.
Karena dua.
Faktor ya. Pertama itu memang presiden ada kecenderungan untuk memilih orang-orang yang dalam jabatan strategis itu adalah orang-orang yang memiliki kedekatan dengan dia gitu ya.
Dalam pengangkatan Kapolri, Presiden mengangkat ajudan Presiden, yakni Pak Sigit menjadi Kapolri.
Dalam pengangkatan Panglima TNI.
Presiden mengangkat Andika pengusulan ke DPR yang Andika di mana merupakan mantan dan Paspampres Pak Presiden Jokowi.
Artinya faktor kedekatan menjadi rungan presiden di dalam memilih Panglima TNI.
Yang kedua adalah kalau kita lihat tadi Mbak Rifana nanya soal di politik.
Sebenarnya sebagian anggota Komisi 1 hampir sebulan 2 bulan ini.
Saya boleh katakan melakukan pressing di publik dengan menyampaikan pandangan-pandangan kepada publik.
Bahwa Pak Andika cocok untuk menjadi Panglima TNI.
Saya ini baru kali ini nih secara terbuka, belum presiden menentukan siapa panglimanya.
Beberapa anggota Komisi 1 sudah menyampaikan nama Pak Andika di publik.
Agar kemudian presiden cocok jadi panglima.
Artinya secara politik Komisi 1 juga sudah berpolitik sebagian anggotanya.
Mungkin tidak semuanya yang menyampaikan di publik tuh.
Untuk mendukung Panglima.
Yang sepatutnya sebenarnya apa namanya itu dilakukan setelah presiden.
Mengirimkan nama, tapi ini sebelum mengirim nama.
Jadi dari dua faktor itu sebenarnya sudah bisa kelihatan bahwa.
Baik parlemen yang terrepresentasikan dalam partai politik.
Itu sudah mendukung Pak Andika.
Sehingga yang bisa menjadi hal untuk melihat proses fit and proper test nanti itu.
Akan berjalan dengan lancar.
Selalu lancar biasanya Mas Araf. Ya.
Iya, karena secara politik mereka sebagian udah dukung dalam posisi tertentu.
Padahal saya pengen seharusnya Komisi 1 bersikap kritis terhadap Nanti kita tanya soal fit and proper test.
Salah satu isunya tadi terkait yang Mbak Rifana bilang tentang kekayaan. Ya, nanti kita bahas soal itu.
Kita akan bahas soal itu nanti.
Tapi kita akan bahas satu-satu soal rekam jejaknya Pak Andika selama di TNI.
Kalau tadi keterpilihan itu karena memang ada faktor kedekatan dan juga faktor politis.
Dan memang sudah selesai.
Pak Presiden akhirnya menunjuk President's Man gitu.
Orang yang memang memiliki kedekatan secara personal dengan Presiden Jokowi.
Menjadi dan Paspampres.
Saya mau tanya soal rekam jejaknya.
Kita bahas satu-satu, tidak mungkin semuanya.
Tapi saya sudah bagi ke tiga poin.
Banyak aktivis HAM yang mengaitkan nama Pak Andika.
Memiliki catatan pelanggaran HAM di kasus pembunuhan tokoh Papua Barat, Theys Eluay.
Apakah ini kemudian akan mempengaruhi komitmennya Pak Andika nanti dalam penegakan HAM dan reformasi TNI?
Terkait dengan kasus itu, saya berharap Komisi 1 meminta masukan dari Komnas HAM ya.
Kemudian ada penjelasan yang clear terkait dengan dugaan dalam konteks kasus di Papua.
Nah, permintaan kepada Komnas HAM menjadi penting.
Kedua juga permintaan tentang data dari kelompok masyarakat sipil.
Yang mengadvokasi isu.
HAM untuk memberikan pandangan ke dalam.
Satu. Sehingga saya berharap agar fit and proper.

Apakah itu betul bahwa sebelum presiden mengirimkan nama, Anda dan juga teman-teman Komisi 1 sudah menyetujui?
Sehingga fit and proper test nanti berlangsungnya lancar jaya saja gitu.
Sesuai tadi pernyataan dari Mas Araf.
Mas Bobi, menurut Anda dengan masa jabatan yang sangat singkat, hanya 1 tahun,
Apakah kemudian Pak Andika mampu melakukan
Reformasi TNI atau membuat gebrakan-gebrakan kebijakan baru?
Ya, sekarang kita melihat bahwa subjektivitas presiden itu tidak seperti tidak terlalu membuat masa jabatan itu menjadi suatu variabel yang penting.
Karena memang kalau berdasarkan kebiasaan itu jabatan Panglima TNI 2 sampai 3 tahun.
Yang paling lama Pak Endriartono itu 3 tahun 8 bulan.
Tetapi ini adalah ya presiden baru 13 bulan.
Menjadi Panglima TNI.
Ya, saya rasa Bapak Presiden dan juga pemerintah juga sudah mempertimbangkan bahwa.
Jabatan singkat ini tetap mampu untuk melaksanakan target-target pengembangan organisasi TNI.
Dan juga penyiapan penyelesaian masih postur alutsista sampai menjadi dalam progres MEF 3 ini selesai.
Dan yang paling utama adalah untuk memastikan bahwa.
Nanti di tahun 2022 setelah Pak Andika ini selesai.
Estafet kepada Panglima TNI berikutnya itu mampu untuk mencapai target.
Pembangunan postur pertahanan yang ideal yang sudah direncanakan di dalam 10 tahun yang lalu.
Mas Bobi, soal dugaan kasus pelanggaran HAM itu akan ditanyakan di dalam fit and proper test.
Karena banyak aktivis HAM yang kemudian mencibir dan juga mempertanyakan.

soal hal hal yang terjadi di dalam fit and proper test
Andika Perkasa dalam kasus pembunuhan tokoh Papua Barat Theys Eluay ini.
Apakah itu akan ditanya?
Ini masuk, masuk.
Oke, silakan Mas Bobi.
Silahkan Mas Bobi dijawab.
Udah ini kebuka.
Mas Bobi, silahkan dijawab.
Oke, tampaknya ada kendala komunikasi, nanti kita akan lanjutkan.
Perbincangan kita dengan dua orang narasumber.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua orang narasumber.
Ada Bobi Rizaldi, anggota Komisi 1 DPR RI.
Dan juga Al Araf, Ketua Inisiatif untuk Demokrasi dan Keamanan.
Saya mau ke Mas Bobi.
Tadi Mas Bobi kita sempat terputus.
Tapi saya harus tanya, pada saat fit and proper test.
Apakah Komisi 1 akan menanyakan soal dugaan
Keterlibatan Jenderal TNI Andika Perkasa pada kasus pembunuhan tokoh Papua Barat Eus Teulai.
Mas Bobi, itu penting tidak untuk Komisi 1 diklarifikasi?
Rasa hampir pasti tidak.
Karena kan kalau ada pertanyaan itu berarti masih ada proses peradilan.
Sedangkan proses peradilan itu sudah selesai.
Sudah ada 4 perwira dan 3 serdadu Kopassus yang delete.
Nah, dan ini sudah menjadi putusan yang final.
Tidak ada lagi lanjutan dari kasus tersebut.
Jadi saya rasa tidak ada untuk menanyakan satu hal yang tidak ada di dalam progres di peradilan mana pun. Baik.
Jadi saya rasa tidak ada isu mengenai hal tersebut.
Oke, artinya tidak akan ditanyakan ya soal dugaan pelanggaran HAM.
Kecuali sekarang sedang ada proses peradilan di peradilan yang mana?
Tapi kan tidak.
Tidak ada tersangkut dalam hal tersebut dan hal tersebut sudah diputuskan final.
Ada yang bersalah.
4 perwira dan 3 prajurit tersebut.
Kalau misalnya soal dugaan pelanggaran HAM tidak akan ditanya oleh Komisi 1.
Karena memang tidak ada sidangnya ataupun tidak ada peradilannya.
Padahal menurut Mas Araf, Komnas HAM ataupun Mas Araf mungkin punya datanya soal itu.
Tinggal diminta saja ke Komisi satu.
Dari Komisi 1 ke teman teman aktivis.
Saya mau menyoroti soal kekayaan.
Mas Araf, kalau kita lihat profiling Pak Andika dari daftar LHKPN tahun 2020 itu jumlahnya fantastis.
Mas Araf, menurut Anda wajar tidak sih seorang jenderal bintang 4 memiliki kekayaan sebanyak itu?
Sebelum ke kekayaan Mbak Rifana ya.
Saya rasa Mas Bi dan teman-teman Komisi 1 DPR jangan menutup dulu ruang tentang persoalan di Papua.
Karena punya dalam beberapa kasus, dalam kasus Theys Eluay itu kan beberapa perwira menengahnya justru mendapatkan ruang.
Impunitas gitu ya, kekebalan dari kasus tersebut.
Sehingga korban sendiri mempertanyakan terkait dengan proses peradilan dalam kasus itu.
Artinya ada proses unfair trial dalam proses kasus itu.
Sehingga nggak murni juga soal itu kemudian sudah selesai.
Nah, oleh karena itu menjadi penting untuk Komisi 1 dan DPR tetap terbuka.
Karena soal kasus tersebut sesungguhnya belum masuk misalkan pekerjaan rumah.
Nah, Komnas HAM harus aktif untuk memberikan input.
Data terkait dengan persoalan itu kepada Komisi satu.
Sehingga menjadi terang benderang tentang persoalan itu gitu.
Oke, Mas, kalau soal kekayaan bagaimana?
Supaya tidak menimbulkan persepsi publik yang terkait dengan dugaan dugaan saja.
Tetapi butuh kepastian.
Dan kepastian dalam kasus hak asasi manusia ada di tangan Komnas HAM.
Jadi Komnas HAM bisa memberikan input data itu ke Komisi.
DPR. Dan
Pertanyaan saya tadi adalah soal kekayaan Jenderal TNI Andika Perkasa yang mencapai 180 miliar.
Menurut Anda wajar tidak sih seorang jenderal bintang 4 memiliki kekayaan sebanyak itu?
Ya, itu harus dibuktikan di dalam keterangan yang jelas dalam proses fit and proper test nanti, Mbak.
Kalau dihitung dari runutan gaji prajurit, tentu Mas Bobi punya ukurannya tuh berapa gaji perwira.
Ada.
Saya nggak segitu.
Wajar tidak, Mas Ara?
Lain lagi kalau kemudian ada warisan atau keluarga dan lain sebagainya, itu kan soal lain.
Nah, oleh karenanya cek recheck dengan untuk isu dana tadi.
Terkait dengan LHKPN di KPK gitu ya, dan juga bisa meminta input dari KPK itu.
Dan itu harus menjadi pertanyaan oleh satu, Mbak.
Oke, saya mau tanya ke Mas Bobi, sebagai mitra kerja TNI, saat fit and proper test akan ditanyakan.
Ke Pak Andika, asal usul kekayaannya jumlahnya 180 miliar rupiah.
Menurut Anda ini wajar gak sih, Mas Bobi?
Jadi begini, kita kalau di Komisi 1 itu kan yang akan berdasarkan syarat administrasi.
Subjektivitas itu adalah hal-hal yang memang sudah tidak ada permasalahannya lagi.
Kalau seperti yang tadi Pak Ajar, LHKPN, catatan administrasi dia sampai ke dengan LHKPN, LHKPN itu kan jelas sudah ada.
Hal yang kita akan diskusikan lagi. Hal yang kita diskusikan adalah bagaimana pengejawantahan beliau sebagai Panglima TNI untuk bisa bekerja sama dengan Menteri Pertahanan sebagai
Oke, Mas Bobi, saya tidak bisa begitu mendengar suara Anda begitu ya. Tampaknya ada kendala komunikasi.
Saya mau ke Mas Araf terlebih dahulu, nanti saya baru ke Anda.
Mas Araf, salah satu tantangan penting Pak Andika adalah bagaimana membangun relasi dan sinergitas institusi di luar TNI.
Salah satunya adalah Polri dan mengayomi tiga matra secara adil.
Mas Araf, apakah kemudian menurut Anda Pak Andika akan mampu melakukan itu mengingat Pak Andika belum pernah memimpin tiga matra seperti Pangkogab Wilhan?
Ya, sekali lagi untuk sebelum ke situ saya ingin bilang DPR itu punya kewenangan untuk menyetujui panglima atau tidak.
Jadi dia tidak hanya melihat visi dan misi.
Integritas, komitmen terhadap HAM dan pemberantasan korupsi terus dilihat.
Maka hal hal tadi perlu input, Mbak, dari Komnas HAM dan KPK ke Komisi satu.
Dicek ulang gitu. Jadi bukan hanya visi dan misinya.
Nah, terkait dengan relasi dengan kelembagaan lain, menurut saya sangat terbesar buat Pak Andika itu adalah justru di dalam internal sendiri.
Jadi menurut Undang-Undang TNI 34 2004, pasal 13 Undang-Undang TNI menyebutkan pola pergantian panglima dapat dilakukan secara rotasi bergiliran.
Nah, secara bergantian itu harusnya sekarang jatuhnya ke Angkatan Laut.
Tapi Presiden memilih ke Angkatan Darat.
Maka konsekuensinya ada luka dong bagi angkatan laut yang berharap agar dari angkatan laut jadi panglima tapi tidak diangkat oleh presiden.
Saya rasa luka ini memang kecil dan perlahan akan pulih karena TNI kan tunduk terhadap otoritas politik gitu ya.
Nah, dalam konteks itu.
Tantangan terberat nanti adalah bagaimana mengkonsolidasikan ke dalam institusi TNI gitu.
Supaya kemudian ada soliditas di tiga matra angkatan, khususnya di Angkatan Laut.
Nah, itu tantangan terberat dalam konsolidasi internal.
Karena pola rotasi seharusnya dilakukan tetapi tidak dilakukan.
Yang kedua, tentu dalam relasi dengan kepolisian, tantangan terberat adalah bagaimana memastikan hubungan TNI dan Polri dalam konstruksi dan tugas dan fungsi yang benar. Gitu ya.
Khususnya dalam kerangka tugas-tugas operasi militer selain perang gitu ya.
Ini supaya tidak menimbulkan tumpang tindih, overlapping tugas, dan kemudian dalam batas tertentu juga menimbulkan konflik antara TNI dan Polri.
Nah, dalam beberapa kasus tadi, saya rasa membangun soliditas dengan institusi kelembagaan lain menjadi penting gitu.
Supaya tercipta hubungan yang baik dalam konstruksi menjaga.
Itu tantangan terberatnya Pak Andika ya.
Dalam tugas dan fungsi yang sesuai.
Itu tantangan terberatnya Pak Andika untuk bagaimana mengobati luka dari matra Angkatan Laut.
Meskipun menurut Mas Araf itu lukanya kecil, tapi mengkonsolidasikan tiga matra secara adil dan juga institusi lain ataupun Polri itu menjadi tantangan terberat kalau menurut Mas Araf.
Mas Bobi, itu tadi dari relasi institusi begitu ya dan antarmatra.
Kalau misalnya kita lihat rekam jejaknya Pak Andika banyak bersekolah di Amerika Serikat.
Bahkan kemarin sempat menggelar latihan gabungan.
Dengan pasukan Angkatan Darat Amerika Serikat yang memicu pertanyaan dari pemerintah Tiongkok.
Mas Bobi, kalau kita lihat ke depan, bagaimana kemudian menurut Komisi 1 diplomasi pertahanan kita karena Indonesia menganut politik bebas aktif.
Sementara Pak Andika kerap dikaitkan kedekatannya dengan Amerika Serikat.
Mas Bobi? Jadi begini, kebijakan pertahanan itu kan sudah dengan Undang-Undang TNI itu kan sudah jelas.
Panglima TNI itu adalah konsolidator, dia adalah koordinator pembinaan matra.
Sedangkan kebijakan politik pertahanan itu adalah di Kementerian Pertahanan dan juga oleh Bapak Presiden kita.
Jadi sebenarnya tidak masalah, Bapak Panglima TNI ini kan hanya menjalankan kebijakan doktrin pertahanan dan pengembangannya.
Sehingga nantinya akan selaras dengan kebijakan politik yang diambil oleh pemerintah eksekutif.
Misalkan sekarang tentang Indo-Pasifik.
Indo Pasifik itu adalah perubahan doktrin Amerika.
Ada lagi dengan AUKUS.
Dan bagaimana kita mengkonsolidasikan kekuatan kita.
Misalkan penggunaan alutsista dengan Perancis.
Itu bukan dari Kementerian Pertahanan.
Itu dari presiden.
Bagaimana pengembangan industri pertahanan?
Kan dari Panglima TNI.
Itu dari Kementerian Pertahanan.
Hingga tugas Panglima TNI itu hanyalah teknis dan pengkoordinasian.
Sehingga saya rasa Pak Andika sangat cocok karena sudah masuk di dalam jejak rekamnya.
Mulai dari satwa elit.
Mulai dari komandan teritorial.
Dia jadi di ojek.
Jadi sudah cukup lengkap.
Mas Bobi, ini soal dugaan pelanggaran HAM tidak akan ditanya oleh Komisi 1.
Soal kekayaan yang fantastis tidak ditanya.
Ini soal relasi ataupun diplomasi pertahanan juga diserahkan kepada Kementerian Pertahanan.
Saya harus tanya catatan dari Komisi 1 soal politik.
Menurut Anda, apakah kemudian Pak Andika masih membatasi peran dan pelibatannya di luar agenda politik negara?
Apalagi dalam urusan-urusan politik sektoral bahkan elektoral?
Karena tugas Panglima TNI ini adalah tugas profesional.
Bukan tugas politik pertahanan.
Sehingga pengembangan kekuatan matra-matra inilah yang menjadi tugas utamanya.
Bukan dia politik.
Dan fit proper ini bukan menguji kemampuan politik, bukan.
Bagaimana dia mampu mengejawantahkan itu tadi.
Misi presiden bagaimana.
Dari misi presiden itu dengan dan dari pertahanan kita bagaimana yang dikembangkan dalam doktrin pertahanan teknis di tiga matra tersebut.
Baik, kita tunggu nanti Bagaimana menjadi kekuatan yang disegani di kawasan itu.
Jadi Pak Andika tidak boleh tergoda ya oleh politik di luar negara begitu ya.
Apalagi yang berkaitan dengan.
Dan sektoral begitu ya.
Kita tunggu nanti bagaimana jalannya fit and proper test untuk calon Panglima TNI.
Rencana kalau tadi dengar-dengar mungkin hari Minggu inilah.
Hari Jumat mungkin.
Atau paling lama itu Senin.
Tapi diusahakan minggu ini sehingga hari Senin itu atau tanggal 8 pas lagi usia Pak Adi itu adalah usia pensiun, itu sudah bisa ada pelantikan.
Sehingga tidak ada transisi.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana jalannya fit and proper test.

Oke, sayang sekali waktu kita sudah habis ya.
Nanti kita akan mungkin berdiskusi lagi di kesempatan berikutnya.
Karena sayang sekali waktu kita sudah habis.
Nanti kita tunggu bagaimana hasil fit and proper test dari Komisi 1 DPR RI akan sangat mulus sekali.
Dan memberikan karpet merah kepada Pak Andika Perkasa, nanti kita tunggu bersama.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Ada Mas Al Araf dan juga Mas Bobi Rizaldi.
Sehat selalu untuk Anda berdua.